Mantan Sekjen PSSI Ratu Tisha Destria menyerahkan formulir pendaftaran calon wakil ketua umum PSSI pada Minggu pagi di GBK Arena Senayan, Jakarta Pusat.
Ratu Tisha hadir bersama sejumlah pendukungnya, di antaranya adalah Sulut United, PSIM Yogyakarta, Persekat Tegal, Perserang Serang, Asprov Banten, dan Asprov Maluku. Hari ini saya bersama teman-teman berjalan menuju Bangsal untuk mengembalikan formulir ke
Langkah ini diambil menurutnya merupakan aksi nyata terhadap kemajuan sepak bola di Indonesia.
Hari ini saya mengembalikan formulir kesediaan untuk dicalonkan menjadi Wakil Ketua Umum PSSI di periode selanjutnya.
Selayaknya ini adalah hal yang selama kurang lebih 20 tahun saya tekuni.
Bagi saya sepak bola itu suatu pengabdian. Mungkin ini sedikit momen haru juga untuk saya sendiri ketika memutuskan untuk mengabdi dan bekerja di bidang yang
Selalu saya cintai, yaitu sepak bola.